Apakah Anda pengguna media sosial?
Lalu seberapa pentingkah media sosial bagi Anda atau pekerjaan Anda?
Jika Anda tidak ingin akun pribadi Anda diretas,
Atau aksesnya kemudian dibajak oleh orang lain.
Pastikan Anda memproteksi akun jajaring sosial Anda dengan baik.
Seperti yang diulas dalam liputan berikut ini.
Beberapa tahun terakhir,
Semakin banyak pengguna internet yang memakai media sosial.
Seperti YouTube, Facebook, dan Instagram sebagai media promosi.
Semakin banyak jumlah pengikut atau follower yang Anda miliki,
Semakin mudah pula Anda memasarkan produk atau jasa.
Anda juga akan mendapat keuntungan dari berbagai perusahaan.
Yang mensponsori Anda untuk mempromosikan produk mereka.
Namun, Anda harus berhati-hati.
Karena kepopuleran akun Anda akan memancing para peretas atau hacker.

Bahkan, artis sekelas Taylor Swift pun pernah menjadi korban peretas.
Swift diminta membayarkan sejumlah uang untuk menebus akun Twitternya.
Di Indonesia, salah satu artis yang akunnya pernah diretas adalah Ashanti.
Akun istri Anang Hermansyah yang memiliki jutaan follower itu.
Dibajak menjadi sebuah online shop.
Tidak hanya pesohor.
Akun dengan jumlah ribuan follower pun menjadi incaran para peretas.
foto foto yang terlihat seperti ini

Yang menggunakan Instagram untuk berkomunikasi dengan kliennya.
Pernah mengalami hal ini.
Saya mau ngeganti account saya yang ke account satu lagi.
Dan ternyata nggak bisa sama sekali.
And then I'm trying to login dari komputer.
Terus ternyata pas itu udah berubah.
Emailnya tuh udah kayak di email orang lain.
Itu belakangnya Rusia.

Jadi langsung itu saya langsung email ke Instagram.
Dan emang agak memakan waktu lama sih.
Itu saya sekitar kayak 3 mingguan, 4 minggu.
Baru kembali Instagramnya.
Menurut Abimanyu Wahyu Widayat,
Hijacking atau pembajakan akun.
Tidak lepas dari kelalaian pemilik akun sendiri.
Salah si pemilik akun.
Biasanya passwordnya itu terlalu mudah, terlalu ringan gitu.
Passwordnya bisa dibilang menggunakan
Nama tanggal lahir dan lain sebagainya. Ya.
Biasanya, Kak, alamat email, password orang.
Itu dibikin sama dengan password untuk ke si sosial media.
Nah, ini ada suatu kesalahan besar.
Sama aja Anda mempunyai kunci, kunci kantor sama kunci rumah.
Menggunakan kunci yang sama.
Sekali seseorang bisa menduplikasi kunci ini.
Dia bisa masak dua tempat.
Bila Anda tidak ingin menjadi korban,
Anda bisa memproteksi akun Anda dengan langkah-langkah.

Pertama, gunakan password yang unik.
Kombinasikan huruf besar, huruf kecil, dan angka.
Sehingga password tidak mudah diretas.
Kedua, gunakan verifikasi dua langkah dengan menggunakan ponsel.
Pastikan akun medsos Anda terhubung dengan ponsel.
Karena Anda akan segera mendapatkan notifikasi.
Apabila terjadi perubahan informasi pada akun Anda.
Email Anda pun sebaiknya diamankan melalui verifikasi dua tahap ini.
3. Hindari situs dan link yang tidak jelas.
Inilah jalan masuk tercepat para peretas.
Dengan berbagai cara, mereka akan mengirimkan Anda sebuah link.
Dan meminta Anda mengkliknya.
Dengan mengklik link tersebut, secara otomatis Anda akan mengirimkan
Informasi pribadi Anda dan akun Anda pun dengan mudah dapat diambil alih.
Apabila akun Anda dibajak,
Segeralah melapor ke penyedia layanan terkait.
Dan mintalah bantuan teman-teman Anda untuk ikut melapor.

Kemudian akan merespon dan memberitahu.
Tahapan-tahapan yang harus Anda lakukan.
Walaupun cukup memakan waktu, bersabarlah.
Dan jangan pernah menggunakan jasa di luar pelayanan resmi tersebut.
Untuk menghindari penipuan.